DPP Partai Demokrat membenarkan kabar Ketua Umum Susilo Bambang Yudhoyono.
Sedang dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta karena sakit.
SBY disarankan menjalani rawat inap di RSPAD karena mengalami kelelahan.
DPP Demokrat menjelaskan tim dokter kepresidenan sempat dipanggil ke kediaman pribadi SBY.
Untuk mengecek kesehatan Presiden ke-6 RI tersebut.
Atas saran tim dokter kepresidenan, SBY disarankan menjalani rawat inap di RSPAD selama beberapa hari.
Menurut pengurus Demokrat, SBY kelelahan setelah berkeliling Jawa Timur dan Yogyakarta.
Menurut tim dokter, SBY tidak diperbolehkan dijenguk agar berfokus memulihkan kesehatannya.
Sementara itu, pertemuan SBY dengan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto terpaksa ditunda.
Dan akan dijadwalkan ulang pada 24 Juli mendatang.
Memang kami memperhatikan beliau cukup lelah, dari wajahnya terlihat lelah ya.
Dan akhirnya kemarin.
Ketika kondisi beliau semakin kita perhatikan lelah.
Dokter kepresidenan akhirnya dipanggil ya.
Dan dokter kepresidenan menyarankan beliau untuk istirahat total.
Karena memang kondisi fisiknya sangat lemah ya.
Tekanan darah agak turun sedikit.
Maka dokter kepresidenan pun menyarankan untuk bed rest ya.
Setidaknya 1-2 hari harus istirahat total.
Tidak boleh melakukan aktivitas apa pun, kegiatan apa pun.
Kecuali ya memang harus istirahat.
Jadi kondisi beliau sekarang dirawat di rumah sakit.
Dalam kondisi yang baik-baik saja, memang hanya kelelahan.
Dan sekarang ya mudah-mudahan segera pulih.
Sementara itu, Ani Yudhoyono juga memposting gambar Presiden ke-6 Republik Indonesia.
SBY yang tengah berada di rumah sakit.
Meskipun tengah dirawat,
SBY terlihat masih menandatangani sejumlah berkas terkait Partai Demokrat.